Pada 2017 tercatat ada lebih dari 20 ribu kejadian kecelakaan lalu lintas dengan korban meninggal dunia lebih dari 600 orang.
Adapun pada 2018 ada lebih dari 19.000 kejadian dengan jumlah korban meninggal lebih dari 400 jiwa.